Pemasangan jaringan pipa transmisi air di kawasan Rajeg, Kabupaten Tangerang, Banten dikebut pengerjaannya.
Nantinya jaringan pipa air bersih ini akan dimanfaatkan oleh sedikitnya 32.000 rumah warga di wilayah Kabupaten Tangerang bagian utara.
Khususnya kawasan Rajeg, Kota Bumi, Sepatan, dan Mauk.
Pada tahun 2023, pemerintah Kabupaten Tangerang menargetkan 60% warga sudah mendapatkan akses air bersih.
Beberapa tahun kemarin kalau nggak salah itu di wilayah Teluk Naga, dan kita juga akan mengadakan pengembangan.
Di Rajeg juga nanti akan kita bangun juga tahun ini juga kan, tahun ini juga di Kecamatan Rajeg.
Kesemuanya kecamatan akan kita upayakan untuk bisa dilayani.
Hanya memang ada program yang menjadi skala prioritas dan ada juga program yang memang sudah kita laksanakan tahun-tahun sebelumnya supaya ada berkesinambungan.
Sementara itu ratusan meter tanggul penahan banjir air laut pasang atau ROP di kawasan industri Pelabuhan Tanjung Mas, Semarang, Jawa Tengah sudah selesai dibangun.
Tanggul beton setinggi 3 meter ini diprediksi mampu menahan terjangan ombak selama 15 tahun.
Tanggul yang dibangun PT Pelindo ini dibangun untuk memperkuat tanggul lama yang jebol diterjang ombak pada tahun lalu.
Selain tanggul, 56 pompa penyedot banjir juga disiagakan untuk mengantisipasi ancaman banjir rob.
Tanahnya kurang lebih sekitar 10 cm setiap tahun.
Dengan peninggian tersebut dan kita bandingkan dengan penurunan tanah, dermaga ini mempunyai nilai umur ekonomisnya 15 tahun.
Diharapkan dengan tanggul baru ini, banjirop yang rutin melumpuhkan aktivitas industri dan permukiman di sekitar kawasan ini bisa teratasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.